Sampah merupakan masalah yang paling terberat di dunia saat ini.
Dan Indonesia merupakan salah satu produsen sampah terbesar.
Ada sekitar 68,5 juta ton sampah yang diproduksi oleh Indonesia.
Dan tentu saja ini sangat-sangat mencemar karena bisa mencemar tanah, air.
Dan bahkan bisa menciptakan kerusakan bukan saja pada lingkungan tapi pada kesehatan.
Dan tentu saja sampah plastik ini sangat membahayakan karena tidak bisa diuraikan.
Sehingga memerlukan pengelolaan yang khusus.
Nah, pengelolaan sampah plastik yang paling baik tentu saja.
Merupakan ada 3R, yaitu reuse, recycle, dan reduce.
Jadi harus ada pengelolaan yang serius.
Tentu saja kita mendukung setiap usaha siapa pun yang mengelola sampah plastik dengan baik.
Nah, Insight with Desi Anwar saat ini berada di Bali.
Akan bertemu dengan seseorang yang berinisiatif untuk mengelola sampah plastik.
Tapi bukan saja melakukan pendaur ulangan.
Akan tetapi memberikan juga kesejahteraan bagi masyarakat sekitarnya.
Dia adalah Made Januriasa.
Seseorang yang pada tahun lalu dinominasi sebagai salah satu dari CNN Heroes.
Mari kita ketemu.
sampah plastik yang diperkenalkan oleh pemerintah indonesia

Permasalahan sampah plastik telah menjadi isu global yang menjadi perhatian penting.
Berdasarkan data dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan KLHK,
Total sampah nasional pada 2021 mencapai 68,5 juta ton.
Dari jumlah itu, sebanyak 17% atau sekitar
Enam juta ton disumbang oleh sampah plastik.
Namun, untuk meminimalisasi permasalahan sampah harus dimulai dari sumbernya.
Pengelolaan sampah perlu dilakukan secara komprehensif dan terpadu.
Dari hulu ke hilir agar dapat memberikan manfaat secara ekonomi, kesehatan, serta berkelanjutan.
Seperti yang sudah mulai dilakukan oleh warga Banjar Cemenggaon, Desa Celuk, Kecamatan Sukawati, Gianyar.
Yang berhasil mengelola sampah secara mandiri berbasis sumber.
Setiap rumah warga memiliki lubang yang dimodifikasi untuk mengelola sampah organik yang disebut tebe modern.
Sedangkan sampah plastik ditabung di bank sampah.
Tebe modern ini konsepnya sederhana.
Berupa lubang berdiameter yang dapat menyesuaikan luas lahan dengan kedalaman 2 hingga 3 meter.
Agar kuat, lubang ini menggunakan bus beton lengkap dengan penutupnya yang sudah dimodifikasi.
Nantinya sampah organik yang masuk ke dalam tebe akan mengurai secara alami.
Lewat solusi ini, tidak hanya permasalahan sampah terkendali.
Namun dapat terciptanya ekonomi sirkular dari kompos sampah organik yang dihasilkan warga.
Lewat metode ini pun, masyarakat dituntut untuk memilah sampah rumah tangganya secara mandiri.
Di mana sampah organik akan disimpan di tebel modern.
Sedangkan sampah plastiknya ditukarkan untuk menjadi beras lewat inisiasi salah seorang aktivis lingkungan asal Bali, Made Yanur Jasa.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Banjar Celuk di Gianyar.
Ini adalah lokasi di mana masyarakat setempat menukarkan sampah plastik yang telah mereka kumpulkan untuk ditukarkan dengan poin.
Dan nanti dari poin itu bisa membeli apakah itu beras dan kebutuhan lainnya.
Nah, siapa pencetusnya adalah Made Janur Yasa yang akan kita temui saat ini.
Halo. Terima kasih udah datang.
Janur, apa kabar?
Terima kasih banyak telah menerima tim kita di sini.
Dan ini saya lihat kegiatannya penuh dengan masyarakat.
Banyak aktivitas, ada orang yang datang membawa karung-karung sampah.
Dan kemudian di situ ada yang seperti mencatat dan lain sebagainya.
Mungkin Bli Janur bisa jelaskan apa sih sebenarnya berlangsung di sini?
Dan proses prosesnya yang perlu kita pelajari.
Karena ini menarik ini.
Betul sekali, karena begini, Mbak.
Ini misalkan contoh nih seperti anak kecil ini.
Nah, ini adalah pahlawan-pahlawan kecil kita ini.
Karena dengan mengadakan seperti ini dia sudah melihat.
Langsung belajar dari melakukan.
Kita namakan Edu Aksi.
Sudah ikut memungut sampah dan lain sebagainya ya.
Jadi mulai dari anak-anak kita sudah melihat.
Kan inilah yang kita bilang.
Yang kita bilang edu aksi.
Jadi ada aspek dari pendidikannya itu yang bagian penting ya dari apa yang terjadi di
Karena namanya edukasi dalam aksi, Mbak.
Kalau kita lihat yang namanya kepandaian itu ada dua.
Kepandaian di dalam otak namanya kognitif.
Kepandaian di dalam tubuh namanya embodiment.
Nah, kalau kita cuma hanya menghafal aja, nggak akan terjadi apa-apa.
Kalau tidak ada actionnya.
So this is really important.
Action and the kid see this and they will remember.
Dia akan ingat.
Tapi beli janur.
Ini kan ini saya baru datang ke sini ya.
Jadi tertarik sekali.
Sebenarnya proses apa saja yang berlangsung di sini mungkin bisa ceritakan step by.
Silakan Bli Janur.
Jadi begitu orang datang ke sini.
Dia sampahnya harus dipilah, Mbak.
Nah, dipilahnya itu kita sesuaikan dengan.
Kita ada, nanti kita lihat kategori pemilahannya.
ketika kita berpikir apa yang kita pilih
Kesuksesan.
Ini harus dipilah di rumah.
Dan ini apalagi khususnya sampah yang tidak bukan organik ya.
Nah, ini ada yang namanya.
Sampah bentukan seperti ini.
Ada namanya sampah lembaran, Mbak.
Ini mungkin ini.
Nah, kayak ini nih lembaran.
Ini yang mungkin beli snack dan lain sebagainya.
Itu dijadikan satu.
Dan ini yang biasanya paling menjadi masalah karena bisa kalau kita.

karena bisa kalau kita buang masuk ke tempat lainnya

Karena tidak ada harganya.
Kalau kita jual ke pemulung cuma Rp200.
Dan kalaupun kita kasih uang ke pemulung nggak mau diambil.
dua ratus rupiah per kilo maksudnya
Sedangkan dia bawa ke sini 4 kilo.
Untuk memberikan motivasi.
Inilah juga yang mencemarkan.
Kalau yang ini kan bisa dijual ke pemulung.
Tetapi dia juga bawa ke sini karena.
Nah, kemudian setelah di situ kita timbang di sini, Mbak. Nah, coba mungkin kita bisa.
Nah, ini kan semuanya botol.
Ibu Desi ya.
Nah, Bu Desi ini bawa.
Bawa sampah nih segini nih.
Nah, berapa kilo?
Oke, sekarang Mbak Desi bawa sampah ini.
Ya, contohnya aja dulu lah.
Mantap Mbak Desi, rajin juga ya.
Jadi sampah botol.
Dan sampah lembaran itu.
Ada nilainya berbeda ya?
Ada dayanya berbeda.
Nah, nanti Mbak Desi dapat ini.
Udah ada kan?
Sebenarnya ini sampah tadi.
Kemudian Mbak Desi bawa ke sini.
Nah, ini rasionya Mbak Desi nanti.
Bawa apa tadi itu?
Hanya 2 per 6.
Kenapa lebih ini?
Rasionya lebih tinggi.
Karena ini ada harganya.
Ini bisa dijual ke pemulung.
Ini yang kadang mau ngambil.
Ini yang kita hargakan lebih mahal.
Padahal nggak ada harganya.
Jadi untuk memberikan insentif kepada masyarakat.
Mengumpulkan yang ini.
Dan ini yang paling susah juga.
Paling banyak yang menjadi masalah ya.
Ini saya punya 3 kilo buku atau kertas.
Saya dapat 11.
3/11. Oke. Dan kalau rongsok juga ya?
Ini juga nilainya tinggi.
Kalau dijual ini sampai 2.000.
Nah, kemudian setelah ini apa prosesnya?
Setelah ini dicatat di sini, Mbak.
Kita kasih ke yang muda-mudi di sini.
Dimasukkan ke dalam catatan ini.
Karena begini, Mbak.
Cerita yang bagus itu harus didukung dengan data.
Ini loh ada catatannya.
Oke, nah di Banjar Celuk ini.
Ini pengumpulan ini berlaku kapan?
Dan rata-rata dalam satu bulan bisa berapa banyak sampah yang
Nah, dulu baru kita mulai itu sampai hampir 3 ton.
Sekarang sudah menurun.
Apa artinya itu?
Berarti sudah kesadaran terhadap untuk mengelola.
Dan juga mungkin ada di sini kan.
Kalau kita plastik kan biasanya harus reuse.
Yang pertama, refuse.
Jadi 4R sekarang.
Kita seharusnya menjadi orang gila semua.
Kayak Mbak Desi kan.
Ini kan kita sekarang pertengahan tahun 2022 ya.
Bli ini dinominasi sebagai CNN Heroes tahun 2021.
Jadi sebenarnya sudah berlangsung.
2,5 tahun. Sekarang.
Apa yang mencetus ide?
Sebenarnya kan pertukaran ya.
Bukan saja pengelolaan.
Apa kira-kira yang?
Tahun 2020 begitu yang namanya pandemic.
Dan juga latar belakang saya.
Saya dari dulu memang getol tentang lingkungan.
Tapi caranya gimana gitu.
Kadang-kadang ya kita mau bersihin.
Tapi kalau aku bersihin sendiri.
Kok nggak cukup gitu loh.
Dengan adanya pandemik.
Itu ada tiga hal yang saya lihat.
Di dalam permasalahan ada jalan keluar ya.
Yang pertama masalah lingkungan.
Yang tentu saja tidak ada pada masa pandemi.
Tidak ada pandemi.
Jadi paling tidak orang butuh makan.
Kalau di Indonesia apa? Beras.
Yang ketiga adalah jati diri.
Jadi kita lihat moral atau jati diri teman-teman mulai turun.
Nah, kalau kita lihat ini di dalam ajaran agama Hindu di Bali.
Tri itu tiga.
Hita itu kebahagiaan.
Karena itu jalan.
Jalan, kalau ini harmonis.
Maka akan tercapailah kebahagiaan.
Yang pertama adalah hubungan manusia.
Itu jati diri.
Hubungan manusia dengan manusia, kesejahteraan.
Yang terakhir hubungan manusia dengan lingkungan.
Nah, saya berpikir.
Saya berpikir kalau dia bawa plastik.
Dia dapat beras.
Apalagi pada saat itu kan.
Pemasukan juga berkurang.
Betul sekali, Mbak.
Jadi siapa pun yang bawa plastik akan dapat beras.
Oke, tapi pertama kali dimulai dan bagaimananya itu.
Karena ini kalau saya lihat ini kan sekarang.
Melibatkan seluruh Banjar ya.
Tapi pas pertama kali inisiatif ini dilakukan.
Bagaimana beli janur untuk memulainya?
Pas pertama itu saya mulai dari Banjar saya di Tabanan.
Namanya Banjar Jangkahan.
Di Kecamatan Kerambitan.
Saya datang ke situ, saya kumpulin muda-mudi sama.
Saya bilang saya punya ide seperti ini.
Saya kasih beras.
Karena saya ingin membantu gitu loh.
Cuman saya nggak mau hanya ngasih aja.
Sehingga ada pertukaran.
Jadi ada insentifnya juga ya.
Kalau di Bali kita bilang Tat Twam Asi, Mbak.
Tat Twam Asi itu kamu adalah aku.
Jadi yang memberi menjadi penerima.
Yang penerima menjadi pemberi.
Dan itu bagaimana?
Antusiasme masyarakat untuk melakukannya?
Dan lebih penting lagi ini kan.
Beras berarti harus ada uang yang dikeluarkan untuk mendanai pembelian beras itu sendiri.
Nah, ini bagaimana awal-awalnya?
Pertamanya saya skeptical, Mbak.
Skeptikalnya ada nggak yang datang gitu loh.
Nah, pertanyaannya dari mereka itu.
Gimana kalau ada yang nggak setuju?
Saya nggak ngeluarin beras kan.
Bagaimana kalau hanya satu orang setuju?
Saya lebih baik satu orang setuju daripada 100 orang.
Lebih gampang ngurus harus satu orang daripada 100 orang.
Terus dia nanya, kapan dimulai?
Ya, akhirnya kita mulai.
Di rumahnya Beli Janur?
Hari Jumat, ngobrolnya hari Sabtu, mulainya hari Minggu.
Wow, dan ini 2,5 tahun pada tahun 2020 kalau begitu ya.
Berapa yang waktu itu berhasil dikumpulkan pada hari pertama?
Parade pertama setelah 3 hari saya mengumpulkan.
Setelah satu minggu saya hampir mengumpulkan 1 ton.
Satu ton, equivalent dengan berapa kilo beras?
Waktu itu masih 1 kilo plastik, 1 kilo beras.
Dari kocek sendiri.
Sustainable tentu saja.
Nah, makanya sekali lagi di dalam permasalahan ada jalan keluar.
Akhirnya saya berpikir, kalau begini terus bangkrut kan.
Dan ego saya terlalu fragile untuk stop kan.
Akhirnya saya melihat sampah itu, ternyata ada sampah itu berbagai jenis sampah.
Artinya kita pilah-pilah seperti apa yang Mbak Desi lihat sekarang.
Dan ini juga yang tadi pentingnya edukasi supaya pemilahan ini dilakukan dari rumah.
Dan sekarang sudah mulai dilakukan bagi rata-rata masyarakat di sini, apalagi yang terlibat dalam.
Nah, kemudian saya berpikir kalau di Banjar saya bisa jalan, kenapa kok tidak bisa di tempat lain?
Nah, akhirnya kita buatkan suatu sistem sehingga ini bisa direplikasi secara mudah.
Nah, jadi saya selalu bilang untuk mengolah sampah itu harus mudah.
Gampang dan seksi.
Oh, ada seksinya juga.
Supaya orang lebih termotivasi.
Harus ada apa, harus the beauty is need to be there.
Kita bawa, oh kita buang sampah, aduh udahlah.
Gitu loh. Gitu loh. We need to have the beauty. Seperti sekarang ini siapa yang nggak mau
Mau datang. Saya lihat ini perempuan-perempuan di sini yang justru yang mereka di depan komputer.
Dan sementara yang tadi mengelola ini.
Yang para pemuda-pemuda.
Jadi ada pembagian tugas alami yang saya lihat.
Dan sekali lagi, dan kemarin nih ada yang nggak bisa XL kan.
Akhirnya sekarang bisa.
Jadi juga ini mengajarkan untuk bagaimana caranya menjumlahkan, Jadi ada.
Edukasinya Ada edukasi.
Oke, tadi Mbak berapa kira-kira yang saya dapatkan? Oh,
0,6 kilogram, jadi masih belum bisa.
Oke, coba sekarang pura-pura saya dapat.
Kilo. Nah, dapat 3.
Kilo. Nah, misalkan dapat satu poin.
Enggak, sekarang misalkan Mbak ini dapat satu poin. Anggap Dapat. Satu poin.
Satu poin tapi berapa kilo?
Tergantung, tergantung buat sininya.
Yang tadi ya di situ. Tadi situ.
Nah, anggap aja sekarang dapat satu poin nih. Nah,
Voucher. Coba mungkin ini ada, kita pindah ke sini.
Sekarang sudah hujan, tapi hujan itu berkah ya.
Oke, ini kita anggap Mbak Dede.

oh anggap ya

Nah, ini dicatatnya di mana ini?
Kalau dapat satu poin itu bisa ditabung atau ditukar pakai voucher. Oke, wow, ini voucher.
Dan voucher ini bisa digunakan untuk apa saja?
Voucher ini bisa digunakan untuk berbelanja di pasar tradisional Banjar Celuk saja.
Wow, jadi sekarang ini luar biasa.
Sudah ada voucher yang memang sudah dicetak dan ini berlaku di pasar di Banjar. Banjar Celuk.
Di sini ada Bli Widi sini yang mengelola Banjar Celuk ini.
Ini dibelanjakan di Banjar Celuk, di pasar tradisional, dan ini membuat yang namanya circular economy.
Jadi ekonomi yang berputar. Oke, dan apa saja yang bisa dibeli? Beras, dan pokoknya apa saja.
Sekarang penggunaan voucher ini sudah berapa banyak dalam ekonomi sirkuler ini mungkin?
Ini satu-satunya banjar yang menerapkan ini.
Jadi banjarnya Beli Janur sendiri belum?
Tapi di Banjar saya punya sistem lain, dia punya tabungan.
Oke, nah ini katanya tadi boleh voucher atau tabungan. Mungkin bisa lihat ada buku simpanannya juga saya lihat di sini.
Iya, ini dengan bekerja sama dengan koperasi.
Jadi Koperasi Banjar Celuk.
Oke. Jadi nanti bisa dimasukkan ke sini, ini seperti buku tabungan biasa.
Dan ini ada bunganya nggak kalau kita?
Ada. Ya, kecil. Tapi ada, Mbak.
Kira kira nilai ekonomi yang ada di sini.
Yang dihasilkan oleh kegiatan ini ada berapa?
Dari bulan kemarin sudah banyak ya.
Sekitar hampir 50 yang ikut nabung.
Awalnya belum bisa nabung, jadi bisa nabung. Iya.
Sekarang berapa nih yang baru?
Ah.
Jadi ini jadi membuat masyarakat di sini juga bankable ya.
Edukasi orang mau nabung.
Saya tuh luar biasa. Ini kan awalnya tadi ya dari rumahnya di Janur ya. Sekarang sudah ya sudah extend ke Banjarculu.
Ada berapa banjar yang sudah
Kita kurang lebih 150.
Banjar. 150 banjar dalam waktu 2,5 tahun. Tahun.
Ini cepat sekali ya. Cepat sekali.
Karena begini Mbak, dari Banjar ini akan menyebarkan ke Banjar lain.
Seperti tadi ada orang nanya, kemarin saya ditanya, "Pak Made, kalau saya mau buat ini gimana caranya?"
Datang ke Banjar Celuk.
Jadi dia bisa melihat langsung kegiatannya, termotivasi.
Prototipnya ada di Janur, jadi tinggal direplikasi.
Tapi ini menjadi sesuatu yang awalnya istilahnya kegiatan tadi untuk menolong masyarakat.
Supaya ada pemasukan ketika saat pandemi, tapi juga aspek membersihkan lingkungan.
Tapi sekarang ini menjadi sebuah.
Bagian dari ekonomi setempat itu, circular economy.
Ini sesuatu yang memang disengajakan atau bagaimana?
Karena begini, kalau saya bilang saya sudah pikirkan kan kayaknya terlalu ya.
Ini adalah kita coba, kita bilang ATM, amati, tiru, dan modifikasi.
Ternyata saya dari dulu memang punya ide untuk membuat voucher.
Karena sekarang kayak ada Bitcoin kan. Iya.
Ini sebenarnya ide voucher ini dari siapa? Dari Beli Janur juga atau dari?
Saya dulu ngobrol-ngobrol, cuman ya akhirnya dijalankan sama beliau gitu loh.
Oh, gila itu gagasan inovasi langsung aksi. Kita seharusnya menjadi orang gila semua.
Kayak Mbak Desi kan.
Tapi gila beneran.
Nah, langsung aksi seperti ini.
Kita masukkan ke Bitcoin dan lain sebagainya bagus, cuman perlu aplikasi.
Tapi Bitcoin sekarang lagi harganya lagi.
Tapi kalau ini Mbak, Orang tua, orang kecil yang gaptek bisa pakai. Lebih bagus ini voucher.
Udah, oh aku nggak mau belanja, mau tak tabungin.
Udah bawa ke koperasi, Pak, saya mau nabung 10.000.
Jadi ini bukan saja masalah barter, kita bawa sampah terus dengan iming-iming mendapatkan beras.
Tapi ini menjadi satu pola hidup untuk menjaga lingkungan yang baik.
Dalam waktu yang sama menciptakan ekonomi yang bagus juga ya, yang sustainable.
Konsep Tri Hita Karana berjalan, Konsep sirkulasi bisnis lokal khususnya desa juga berjalan. Ya.
Yang menjadi tantangan terbesar adalah bagaimana kita bekerja sama.
Karena di dalam hal ini masih banyak yang oh.
Ya, sedikit lah.
Kalau saya, kolaborasi is the key.
Kolaborasi adalah kunci daripada saya nggak bisa membuat seperti ini, Mbak.
Yang bisa adalah beliau.
Kreditnya ke beliau.
Saya kan cuma pemantik, datang ke sini bersenang-senang.
Nah, ini saya lihat kan melibatkan begitu banyak ya.
Seberapa tadi katanya cepat sekali dalam satu hari ternyata bisa diterapkan dan bisa langsung mendapatkan manfaatnya.
Tapi kan pasti ada kolaborasi.
Awal awalnya menggunakan uang di Janur sendiri.
Nah, bagaimana dengan
Apakah itu pemerintah setempat atau dengan misalnya ini kan memerlukan biaya untuk membuat voucher dan sistem sistem ini kan semua pasti ada.
Jadi untuk melakukan plastic exchange itu harus ada tiga komponen.
Suruh Madin, Pak. Suruh Madin.
Jadi ternyata suasana seperti ini ditemukan tiap bulan seperti ini.
Jadi semacam pesta.
Nah, jadi harus ada tiga komponen, Mbak.
Yang pertama harus ada komunitas.
Seperti ini yang menjalankan, bukan saya.
Dan di Bali ini kan sangat komunal ya.
Yang kedua harus ada sistem.
Komunitas kemudian sistem.
Nah, sistem apa yang sudah ada di sini?
Misalkan kelompok masyarakat muda-mudi.
Oh, di sini sudah ada bank sampah, ada ini, kita berdayakan.
Yang ketiga harus ada pendanaan.
Ya, sistem itu juga.
Jadi contohnya apa yang kalau dari segi adatnya?
Kita ada regulasi, semua warga wajib menyetorkan sampahnya untuk ke.
Jadi sekarang sudah dibuat sebagai kewajiban.
Ini penting untuk menjaga sustainabilitas.
Mungkin kita pindah ke sana ya, Mbak ya.
Udah di sini aja, di sini.
Tapi hujan itu berkah, jadi kita sebenarnya tidak terlalu takut dengan air ya.
Karena ini Kasuan.
Jadi tadi ada komunitasnya ada, sistemnya ada, regulasinya ada.
Jadi di sistem dan regulasi jadi satu.
Yang terakhir ada.
Nah, pendanaan ini bisa dari berbagai pihak.
Dari swasta, dari pemerintah, dari CSR.
Apa apa saja contoh dari perusahaan yang sudah?
Farmasi.
Ada satu dari Jakarta.
Kemudian di sini juga kan banyak ada hotel-hotel.
Ya, ada hotel-hotel yang tinggal di Banjar ini.
Kita juga bisa minta bantuan.
Karena kebersihan itu adalah aset.
Dan bagi perusahaan kan juga bagus untuk bekerja sama dengan semua yang berkaitan dengan lingkungan.
Desa wisata atau biasanya penghasilannya dari mana?
Kita ini di Celuk dikenal sebagai ini ya, untuk pengrajin perak dan emas.
Jadi dominan ketika tamu turis yang berkunjung ke Bali itu untuk pengrajinnya pasti kecelup.
Jadi salah satu desa wisata juga.
Tapi ketika pandemi pasti masalah.
Sangat membantu dengan ada aktivitas seperti plastic exchange ini.
Program plastik ini sangat menginspirasi masyarakat kami ya.
Terutama kan at least beras yang kebutuhan pokok.
Nah, ketika momen itu kita pakai untuk edukasi juga.
Sekaligus ini kebutuhan pokok.
Ada yang disebut sebagai edu aksi.
Ini berapa, ini kan banyak yang cukup dilibatkan.
Kalau di total ada berapa yang dilibatkan dalam kegiatan ini?
Dan ini sifatnya voluntary atau dengan sukarela dengan.
Senang hati bagaimana? Karena ini kan kegiatan yang terstruktur dan mau tidak mau kan harus sustainable ya.
Yang jelas di hal ini terlibat dari Yowana, pemuda dan pemudi.
Dan juga ibu PKK-nya ya dari rumah.
Jadi memilah dan memilih.
Bapak-bapaknya juga membantu mengangkat bawa sini.
Nah, jadi secara langsung itu sirkulasinya dari per hari ke hari.
Dari awalnya tidak ada nilai, ada nilainya sampah.
Nah, itu ada koperasi juga terlibat semua.
Jadi bagus ininya, situasinya.
Dan dari segi.
Jadi cukup banyak ya.
Satu Banjar ini bisa dikatakan.
Bahkan ada anak kecil ini ikut ya. Sudah tahu bahwa.
Wah, kalau memungut sampah plastik ini ada nilainya.
Jadi ini juga.
Pengurangan sampah dari lingkungan sudah terasa?
Jadi bulan ke-8 udah mengurangi.
Bulan pertama awal-awalnya.
Bulan pertama itu masih tahun 2020 atau dimulai kapan di Celuk? November ya.
Tidak lama setelah yang di Banjar Tabanannya.
Tapi sekarang sudah mulai berkurang. Ini Berkurang.
Nah, ini bagaimana?
Kalau jumlah sampahnya berkurang.
Ini yang kita inginkan ya.
Bahwa kalau kita ada plastik.
Tidak dibuang, tapi ternyata kan bisa digunakan.
Untuk supaya sustainable ini dan selama ini kira-kira.
Apa yang menjadi tantangan terbesar dalam mengelola sampah di daerah ini?
Yang menjadi tantangan terbesar adalah bagaimana kita bekerja sama.
Karena di dalam hal ini masih banyak yang
Kalau saya, kolaborasi is the key.
Kolaborasi adalah kunci daripada.
Saya nggak bisa membuat seperti ini, Mbak.
Yang bisa adalah beliau.
Kreditnya ke beliau.
Saya kan cuma pemantik.
Datang ke sini bersenang-senang.
Tapi ide itulah.
Awal dari segalanya ya.
Tanpa ide ini kan tidak akan bisa.
Bli Widi itu memulainya.
Sehingga ini menjadi suatu contoh di desa-desa lain.
Di banjar-banjar lain, di pulau-pulau lain.
Nah, kalau kita lihat dari cost,
Costnya besar dong kalau kita ngundang orang ini.
Ini hampir zero cost-nya.
Dalam menciptakan ekonomi sirkuler ini tidak ada.
Ini semua volunteer yang datang ke sini.
Ngayah kalau di Bali.
Ya, karena di sini komunitas di Bali kan memang sangat ya komunal, gotong royong.
Ini penerapan dari ya itu dan Tri Tri Hita.
Nah, nanti setelah ini dijual.
Dengan voucher yang dikeluarkan paling selisihnya 500.
Jadi sebenarnya ya kedengarannya nggak terlalu.
Banyak, tapi dampaknya luar biasa.
Luar biasa, Mbak.
Kita akan menyelamatkan paling tidak 1 ton sampah plastik ke laut, Mbak.
1 ton hari ini.
Iya, makanya Bli Janur ini dinominasi sebagai CNN Heroes.
Ini salah satu.
Ini juga merupakan kebanggaan bagi kita semua ya.
Karena effortnya sudah diakui.
Tapi sebelum kita mungkin break ya.
Karena saya juga ingin lihat kegiatan lain yang dilakukan oleh di Janur.
Tapi sebelumnya ini kan semua beronggok di sini.
Saya lihat tadi ada truk-truk yang datang mengkoleksi.
Dibawa ke mana dan diapakan?
Ini akan di recycle, Mbak.
Yang ini nanti di press dulu biar padat.
Ada tempat ini.
Kira-kira 15 menit dari sini.
Itu kita kerjasama dengan pemulung.
Dengan pengepul ya, Pak Komang Adi.
Nah, dia akan membawa.
Dan akan mengirim ini ke Jawa.
Karena di Bali belum ada proses pengolahan plastik.
Nah, mungkin ini bisa menjadi step berikutnya.
Dan saya sudah punya plan.
Kita keep dulu.
Kita break sebentar karena kebetulan juga hujan sudah mulai reda.
Jadi kita masih bisa jalan-jalan ya sekarang.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar sesaat lagi.
Kami akan segera kembali.
Kalau kita lihat statistik, Mbak, 60%
Nah, itu dikemanakan?
Nah, ini adalah salah satu solusi.
Saya bilang salah satu.
Ini adalah salah satu solusi yang saya lihat sangat efektif, mudah, dan seksi, Mbak.
nah itu yang status up
Melihat bagaimana sampah plastik itu dikelola oleh Banjar Celuk dan ini kita lihat aktivitas.
Yang ternyata menghasilkan ekonomi sirkuler yang ternyata bermanfaat bukan saja membersihkan.
Lingkungan, tapi juga memberikan kegiatan ekonomi yang bisa menguntungkan bagi masyarakat setempat.
Nah, Bli Janur, sebelum kita berbicara kenapa sih sebenarnya dibawa ke tempat ini, CNN Hero.
Dinominasi tahun 2021 dan katanya baru dapat Muri Award, penghargaan Muri, dan kalau tidak salah.
Cukup banyak penghargaan-penghargaan lain yang didapat. Bagaimana waktu itu perasaannya ketika
Ternyata inisiatif kegiatan yang dilakukan selama ini itu mendapat atensi bukan saja.
Dari masyarakat setempat, tapi dari dunia. Ya. Jadi sangat senang karena dengan adanya.
Seperti ini, saya mempunyai suatu pijakan untuk menyebarkan bagaimana caranya pengolahan sampah.
Utamanya sampah organik dan non organik, sehingga menjadi katakanlah saya punya platform untuk
Bersuara. Ya, tapi bangga tentu saja merasa. Tentu saja bangga, Mbak. Cukup kaget waktu itu. Cukup kaget karena.
Memang benar-benar ini bukan tujuan saya untuk mendapatkan award. Dan saya juga berterima kasih kepada
Masyarakat Bali, kepada komunitas yang memang benar-benar mau melakukan dan membawa ide saya.
Untuk sesuatu yang bagus. Iya, tadi sudah disebut dari Banjar Beli Janur sendiri di Tabanan. Sekarang.
Sudah ada 160 banjar yang ikut serta ya mereplikasi sehingga ini menjadi suatu gerakan yang.
Menjadi lebih luas. Nah, tapi kembali ke filosofi dari sampah itu sendiri. Ya. Kita selalu mengatakan wah.
Kita selalu menghasilkan sampah, membuang sampah dan sampah mencemar dan lain sebagainya. Tapi kan.
Sementara kan barang-barang itu awalnya kan bukan sampah. Betul. Ini hanya sampah karena tiba-tiba.
Kita hanya melemparkannya atau tidak membutuhkannya dan menjadi sampah. Padahal kan.
Filosofi sampah itu kan sebenarnya sesuatu yang kita sendiri yang ciptakan. Ya betul. Selama kita hidup sebagai
Manusia kita akan membuat sampah. Kita akan menghasilkan yang katakanlah yang tidak bisa kita.
Gunakan. Nah, apa definisi sampah? Sampah adalah sesuatu yang tidak berguna. Apa pun yang tidak
Berguna, kita bilang sampah. Seperti saya dulu pernah jadi sampah masyarakat nih. Nggak berguna. Sekarang jadi.
Aset. Sekarang jadi aset, Mbak. Tergantung perspektif. Tergantung perspektif. Nah, kenapa saya bilang seperti itu adalah
Kalau kita lihat yang namanya sampah itu ada dua, Mbak. Yang pertama organik, yang kedua anorganik. Nah,
Kalau ini dicampur, maka inilah sampah. Karena yang busuk nggak bisa busuk, yang didaur ulang.
Nggak bisa didaur ulang karena kotor. Ya, dan semuanya tidak bisa dipakai untuk apa pun. Betul. Dan akhirnya
Mencemar. Dan akhirnya mencemar karena kalau ini sudah menumpuk dan kita bawa yang namanya.
Ke tempat pembuangan sampah, terjadilah suatu proses yang kita bilang proses anaerobik yang menimbulkan gas metan, bau busuk, air lindi, sumber penyakit dan.
Lain sebagainya. Nah, makanya kunci yang pertama daripada sampah biar bisa berguna adalah dari rumah.
Tangga pemilahan. Iya, karena sumber sampah itu memang dari rumah tangga. Betul, Mbak. Tidak dari rumah.
Tangga. Ya, kita semua hidup di rumah tangga.
Kita masak setiap hari, kita beli barang dari pasar, ada plastiknya. Nah, ini harus dipisah. Itu.
Kunci pertama. Karena apa, Mbak? Yang sudah terjadi adalah tiga mantranya. Kumpulkan, angkut, buang.
Yang dikumpulkan apa? Sampah organik dan non organik jadi satu. Biasanya demikian dicampur.
Betul, Mbak. Kemudian kita angkut, kemudian kita buang dan tidak ada gunanya.
Kenapa kita di sini? Dan apa ini sebenarnya? Ini meja ya, mejanya unik, tapi ternyata ini.
Sesuatu yang menjadi kunci dalam pengelolaan sampah ya. Betul, Mbak. Jadi pemirsa, kita ini duduk di atas.
Sampah. Tidak bau kan? Tidak. Ya, kelihatannya estetik. Ya, kita bisa sambil ngopi-ngopi. Sambil.
Yang kita hasilkan setiap hari adalah sampah organik. Nah, Sisa. sisa makanan.
Makanan, kulit, tulang, Betul, atau makanan yang sudah basi, mungkin kita udah. buah, sayur, tulang.
Masak 3 hari kita lupa. Nah, itu dikemanakan? Nah, ini adalah salah satu solusi. Saya bilang.
Atraktif. Ya.
tadi seksi lagi

harus seperti ini siapa yang menyangka ini
Kalau ini adalah ada sampah, tong sampah di bawahnya.
Nah, ini adalah beranjak dari kearifan lokal.
Nah, kalau di Bali itu segala sesuatu dibagi tiga, Mbak.
Kayak tubuh kita nih, ada tiga nih, ada kepala, ada tubuh, ada kaki dan tangan.
Nah, kepala itu kalau kayak di rumah di sini Mbak ya, itu ada tempat untuk kita sembahyang.
Nah, kemudian ada untuk tempat tinggal.
Itu badan kita.
Nah, kemudian ada kaki, dapur, kamar mandi.
Nah, itu juga ya kaki dan juga di belakang itu dulu ya, Mbak.
Itu ada namanya tebe.
Tebe. Tebe itu adalah tempat pembuangan sampah-sampah.
Karena dulu waktu saya masih kecil, nenek moyang saya.
Nah, jadi kita buang aja di situ.
Kemasan masih daun pisang.
Tahu-tahu setahun kemudian ada pohon durian.
Siapa yang nanam nggak tahu ya kita semua gitu.
Nah, karena perkembangan zaman, anak beranak.
Tanah dibagi-bagi-bagi, Teba pun menjadi hilang.
Apalagi di Bali yang namanya daerah pariwisata.
Tebe ini menjadi villa, menjadi hotel dan lain sebagainya.
Nah, kalau kayak tubuh itu, Mbak, kita punya kepala.
Kita punya badan, tangan dan kaki kita hilang.
Nah, inilah salah satu inisiatif untuk membuat yang namanya tebe modern.
Kita bilang tebanya modern. Kenapa modern?
Dan ini, Mbak, bukan ciptaan saya.
Bukan saya yang menginisiasi.
Yang menginisiasi adalah Banjar ini, ada namanya komunitas Pesan PD.
Pengolahan sampah pendesaan mandiri.
Itu sejak kapan itu di?
Itu sudah dari.
Mungkin sudah cukup lama ya.
Dan sekarang Banjar ini sudah tidak menggunakan truk untuk mengelola sampahnya.
Kedengarannya seperti magic ya.
Biasanya kan kita selalu ya, oh ada kita buang sampah, tunggu truk untuk mengangkutnya ke TPS ya.
Jadi bisa dikatakan hampir setiap rumah di Banjar atau Cemenggaon ini.
Ini namanya jadi meja ini
Dari sebenarnya semen saja kan ya.
Ini persis seperti membuat septic tank.
Untuk di kamar mandi, septic tank.
Kalau ukurannya memang sudah dipatenkan seperti ini.
Atau ada beda-beda ukuran?
Yang penting kita bisa masuk ke dalam.
Karena ini kedalamannya kan 1,5 meter.
Harus bisa dipanen.
Oke, mungkin cerita bagaimana.
Jadi ada yang buat ini atau masing-masing rumah harus membuatnya sendiri?
Bisa dibeli lah sudah. Bisa ini.
Ini sebenarnya ya, ini kalau bisa dilihat di sini, ini sebenarnya buis.
Untuk membuat gorong-gorong itu.
Biasanya juga orang untuk membuat sumur.
Jadi ini bisa dibeli di toko-toko bangunan.
Nah, itu ada yang ukurannya 1 meter, ada yang ukurannya 80, ada yang ukurannya.
Itu bisa, yang mana aja bisa dipakai tergantung besaran rumah, besaran perkarangan.
Nah, di sini karena pekarangannya besar, kita pakai yang 1 meter dan kita pakai sebagai meja.
Oke, jadi ini ya tambahan lah.
Tapi memang harus ada tutupnya kan?
harus ada tutupnya
Seperti di sebelah situ itu ada lagi satu sebenarnya.
Nah, itu tidak ada tutupnya.
Dia rata dengan tanah.
Dan ini untuk meja seperti ini, sorry, tapi berapa ongkosnya?
Kalau ini kurang lebih 1,5 juta sudah punya satu.
Atau 1 juta sudah punya.
Sebenarnya investasi yang diperlukan ya.
Investasi yang diperlukan, tetapi ini seumur hidup keturunan-keturunan.
Nah, di dalam rumah tangga itu harus punya dua, Mbak.
jadi misalkan ini
Jadi misalkan ini lubang satu.
Nah, kita punya lubang dua di belakang kita.
Nah, ini membutuhkan 6 bulan sampai 1 tahun baru penuh ini.
Ini hanya sampah organik ya?
Kalau kita tadi di tempat plastic exchange itu.
Yang anorganik.
Ini khusus sampah organik.
Nah, begitu lubang nomor 1 penuh, kita tinggalin.
Kita pindah ke lubang nomor 2.
Ini masukin sampahnya ini.
Ini masukin sampah dari sini.
Karena ini kan berat kan.
Jadi masukin sampah.
Dari sini atau dari sini.
Iya, di situ ada.
Nah, ini juga berfungsi sebagai penyerapan air hujan.
Sebagai untuk menabung Ya, untuk menabung. Ya, water catchment gitu ya.
Air di bawah tanah, Mbak.
Karena itu permasalahan sekarang.
Karena kita semua sedot airnya, nggak pernah nabung.
Dan banyak rumah-rumah atau jalan-jalan sudah pakai paving.
Sehingga penyerapan air tanah itu sangat sangat berkurang.
Dan ini adalah salah satu untuk nabung, Mbak.
Jadi ini ada fungsinya dua ya.
Untuk tempat sampah organik, tapi juga untuk rain catchment.
Dan ini bisa digunakan juga ya.
Kalau apalagi musim panas atau ketika tidak ada.
Dan air tanah kita semakin berkurang.
Meningkatkan Meningkatkan levelnya itu sendiri.
Pekerjaan saya yang membuat saya bahagia itu apa?
So for me, this is my dharma.
Love doing this.
Ya, saya suka melakukan seperti ini karena kenapa?
Bisa bertemu dengan Mbak Desi.
Bisa menyebarkan sesuatu solusi yang dari dulu kita memang mencari solusinya.
Nah, ini perlu 6 bulan tadi.
Atau ketika sampah ini sudah penuh setelah itu 6 bulan.
Setelah itu, setelah ini lubang nomor 1 penuh, kita pindah ke lubang nomor 2.
Kita penuhin lubang nomor 2 selama 6 bulan, ini sudah panen, Mbak.
Nah, apalagi yang perlu ditambahkan selain sampah?
Tidak perlu doa.
Tidak perlu, tidak perlu.
Tidak perlu, bolehlah ditambahkan enzim, ditambahkan itu.
Tapi sebenarnya secara alami 6 bulan.
Apa yang kita lakukan setelah 6 bulan?
Setelah 6 bulan ini kita buka, kita harvest, kita panen, kita naikkan sampah komposnya kita naikkan.
Nah, ini kan sudah kosong sekarang.
Dan ini kompos bisa dijadikan untuk.
Bisa untuk tanam tanaman.
Untuk penyubur tanah ya dan lain sebagainya.
Ada berapa kilo kira-kira dihasilkan dari satu seperti ini?
Tergantung sampai 50 sampai 100 kilo.
Dan kemudian yang kedua nanti siap panen.
Setelah ini penuh. Jadi bolak-balik terus.
Oke, dan bisa dikatakan hampir semua rumah di Banjar ini sudah memiliki ini.
Di sini ada 350 kepala keluarga.
Jadi tidak perlu ada truk lagi yang datang mengangkut. Luar biasa ya.
Tidak ada terjadwal, kapan pun bisa kita buang, tidak ada maintenance, tidak ada ngongkosin orang.
Karena misalkan kita hidup di sini lima orang, kita punya tenaga kerja lima orang.
Ya, dan sampah yang diproduksi lima orang kan juga lumayan banyak.
Ini Beli Janur sebenarnya kan bisa direplikasi di mana-mana.
Bagaimana untuk menularkan ide kreatif?
Ini sebenarnya kalau saya ya, kalau menularkan ini salah satunya mungkin ke perumahan-perumahan.
Jadi kalau di perumahan itu kan harus punya kamar mandi, harus punya ini.
Ini adalah salah satu kebutuhan bahwa sama dengan kamar mandi, sama dengan water closet ya.
Kita butuh ini.
Dan ini tidak memerlukan tempat yang besar.
Karena ada dua pertanyaan, Mbak Desi.
Saya bilang tidak bau, kalau bau uang kembali.
Ini kan cukup tebal ya.
Ya, nggak bau, ini memang nggak bau nih. Iya.
Ini bisa jadi bisnis tersendiri juga untuk membuat TB ini ya.
Penampungan sampah anorganik.
Sampah organik ini, wow.
Ini harus kita contoh apalagi di Jakarta.
Kan sekarang kita ketahui bahwa level dari air tanah kita juga semakin lama semakin menurun.
Kualitasnya juga semakin tidak baik.
Ada water catchment yang bisa kita buat dengan membangun sesuatu seperti ini.
Tapi yang lebih penting lagi, sampah yang selama ini menjadi masalah ya itu bisa diselesaikan.
Tapi yang penting tadi harus dipisah antara sampah non organik seperti plastik.
Kantong, kemasan dan lain sebagainya, dan sisa makanan.
Nah, ini jangan dicampur.
Jadi jangan campur.
Jangan masukin plastik.
Kalau bisa ini dibuat di sebelah dapur.
Itu rata-rata ya?
Kalau kita hidup di dalam rumah tangga itu 4 orang, ini sampai setahun baru.
Sampai setahun baru penuh.
Setelah itu bisa dimanfaatkan untuk pupuk.
Pupuk, betul, Mbak.
Waktu kita kan tidak terlalu banyak, tapi saya tertarik ya tadi ini kan kalau sampah anorganik ada cara pengelolaannya dan yang organik bisa dilakukan hal seperti ini.
Tapi saya lihat tadi kan sampah sampah itu diangkut oleh truk.
Dan dibawa untuk dikelola dan tadi Beli Janur mengatakan dibawa ke Jawa.
Mungkin ke depan.
Apa rencananya untuk membuat ini prosesnya juga bukan saja semakin sustainable, tapi semakin menyeluruh.
Dalam pengelolaan sampah plastik.
Pertanyaan sangat bagus karena begini, Mbak.
Plastik itu kan ada yang bernilai, ada yang nggak bernilai.
Ada yang bisa didaur ulang secara gampang dan ada yang tidak bisa didaur ulang secara tidak gampang.
Jadi sulit ya.
Nah, utamanya adalah sampah-sampah lembaran, sampah-sampah yang multilayer.
Nah, kemarin saya sudah sempat ke Jakarta dan melihat ada suatu pengolahan plastik itu bisa membuat sebagai seperti papan.
Nah, itu nanti saya gunakan untuk ini, Mbak.
Oh, untuk membuat.
Untuk membuat tebu modern.
Sehingga sekarang ini kan kita pakai semen nih.
Nah, nanti kita buat kotak atau lingkaran lah dari pengolahan itu.
Dan itu sebagai untuk mereinforce ininya, tanahnya.
Nah, jadi dari plastik-plastik yang tidak bisa kita gunakan, kita bisa gunakan untuk membuat tebu modern ini.
Dan akan kuat ya.
Itu bertahun-tahun tidak akan.
Kapan kira-kira ini bisa rencana dilakukan beli?

Oke, ini harus kita lihat lagi bagaimana progresnya.
Selain itu kira kira mimpi apa lagi?
Beli janur dan ini kegiatan sehari harinya apa sih sebenarnya selain mengelola?
Ya, jadi dulu saya punya restoran namanya Moksa.
Tapi sekarang saya sudah.
Sudah moksa soalnya.
Sudah moksa, udah.
Sudah tidak perlu restoran lagi.
Ini menjadi suatu kehidupan saya sekarang.
Karena di Bali ada orang bilang moksartam jagat hitam yace iti dharma.
Meaning untuk mencapai kebebasan, untuk mencapai kepuasan ya.
Seperti kita ngobrol tadi dengan Mbak Desi bahwa.
Dulu Mbak Desi untuk membaca berita dan sebagainya.
That does not
Satisfying, but you find something that really impactful.
Ya, impact forest your calling.
Salah satunya bertemu dengan orang-orang yang inspirasional seperti.
Di Janur.
Dharmanya Mbak Desi apa?
Pekerjaan saya yang membuat saya bahagia itu apa?
So for me, this is my dharma.
Love doing this.
Ya, saya suka melakukan seperti ini karena kenapa?
Bisa bertemu dengan Mbak Desi.
Bisa menyebarkan sesuatu solusi yang dari dulu kita memang mencari solusinya. Dan.
Dan begini, Mbak.
Ini bukan satu-satunya solusi.
This is one of the solution.
And it's effective, gampang, and sexy.
Dan memang benar-benar ini sudah berjalan di desa ini selama bertahun-tahun.
Dan selama 2 tahun terakhir, desa ini atau Banjar Cemenggaon ini sudah tidak menggunakan truk lagi untuk pengolahan sampah.
Iya, luar biasa.
Dan memang ini biasanya banyak ide ide kreatif.
Tapi di sini kelihatan implementasinya serta impactnya.
Dan impactnya juga semakin lama semakin besar dan semakin bermakna.
Dan saya lihat di Janur ini luar biasa.
Pantas sekali dinobatkan sebagai CNN Hero.
Sekali lagi terima kasih Bli Janur telah menebarkan ini bibit kebaikan yang betul-betul bisa dan mudah untuk direplikasi.
Dan saya harap banyak juga ya dari kita-kita.
Mulai dari sesuatu yang sangat simpel, yaitu membangun tebe itu ya.
Membangun tempat pembuangan sampah organik di halaman sendiri.
Sehingga kita tidak harus bergantung kepada pengambilan sampah, pengumpulan sampah.
Dan kita juga bisa berkontribusi ya terhadap pengurangan sampah di planet ini.
Dan kemarin saya sempat ngobrol dengan krunya.
Katanya di CNN mau buat satu ini.
Kita semua harus jadi orang gila.
Orang orang yang memiliki gagasan yang luar biasa dan juga inovatif.
Tentu saja dibarengi dengan langsung aksi.
Terjadi.
Terima kasih dan ya demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Sangat sangat menarik ya.
Kalau kita melihat sesuatu ide ternyata bisa diterapkan dengan baik dengan dampak yang luar biasa.
Kita semua akan mendapatkan juga benefitnya.
Dan jangan lupa acara ini juga dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.